Inilah video amatir yang menunjukkan Densus 88 menyita puluhan senjata api mematikan beserta ratusan amunisi.
Di kediaman terduga teroris berinisial DE di Bekasi, Jawa Barat pada Senin.
DE juga terdaftar sebagai karyawan PT KAI.
Sementara itu, Kepala Polda Metro Jaya Irjen Karyoto menjelaskan,
Senjata api dari berbagai jenis, mulai laras panjang hingga airsoft gun yang sudah dimodifikasi.
Disita di rumah terduga teroris.
Polisi juga menyita laptop, kamera, dan buku panduan agama.
Menurut polisi, tersangka aktif melakukan propaganda ISIS di media sosial.
Dan sering memberi motivasi untuk bersatu melakukan jihad melalui media sosial.
Bahwa itu ada senjata api. Senjata api laras panjang, ada senjata api juga laras pendek.
Dan ada juga modifikasi.
Dari senjata airsoft gun, air gun dirubah menjadi senjata api.
Ini yang sangat berbahaya.
Kenapa saya ingin melihat TKP seperti apa sebenarnya.
Masyarakat kita yang terpapar teroris dan sudah menjadi teroris itu kita pengen lihat.
Adapun PT Kereta Api Indonesia buka suara tentang karyawannya yang ditangkap oleh anggota Densus 88.
PT KAI Joni Martinus menyatakan akan mendukung penuh langkah polisi.
Dan memberi sanksi tegas jika karyawan teroris tersebut terbukti melakukan tindakan terorisme.
Kami siap bekerjasama dengan pihak berwenang terkait dengan masalah tersebut.
Dan Kereta Api Indonesia tidak mentolerir tindakan yang bertentangan dengan hukum.
Terlebih pada kasus terorisme.
Manajemen Kereta Api Indonesia akan menindak secara tegas karyawannya.
Jika terbukti terlibat dalam kasus terorisme.
Serta kami akan terus melakukan peningkatan pengawasan kepada fungsi-fungsi terkait.
Liputan CNN Indonesia.